Sial, ternyata mereka udah sampai.
Om.
Kamu datang ke sini dengan anak kita ya?
Aku ingin ketemu dengan dia.
Bella, kamu kalau mau pergi,
Kamu pergi aja sendiri ketemu sama Afif.
Jangan bawa Syifa.
Kamu sudah memberikannya ke aku.
Dan kamu gak boleh ingkar janji.
Kamu gak boleh ngambil Syifa dari aku.
Aku mohon, Mas, sama kamu, Mas.
Kalau Syifa itu anak aku, Mas.
Dan secara hukum.
Ya Mas, aku mohon, Mas.
Mbak Nur jangan seperti ini.
Mbak Nur harus berpikir realistis.
Syifa adalah anak dari Afif dan Bella.
Pada saat Bella melahirkan Siva.
Bella hanya menyerahkan anak itu ke Mbak Nur.
Mas Iko dan Mbak Nur bukan mengadopsi Syifa secara resmi.
Bukan begitu, Mas?
Bella menyerahkan Syifa tanpa paksaan.
Kalau Mbak Nur terus bersikeras seperti ini.
Afif akan menempuh jalur hukum.
Dia akan melakukan tes DNA.
Lalu akan membayar pengacara.
Di situ akan terbukti.
Kalau Syifa adalah anak dari Bella dan Afif.
Aku gak mau hal itu terjadi.
Mas Iko sebaiknya hari ini ambil cuti.
Saya ada keperluan di kantor.
Jadi saya nggak bisa tinggalin kantor.
Saya akan lebih tenang.
Jika ada Mas Iko di rumah ini.
Pasti Om Arta mau tanya kenapa aku belum datang menemui Afif.
Gak diangkat, Pak.
Sepertinya kondisi Afif baik-baik aja.
Papi pulang sekarang ya.
Kamu jangan maksain diri kamu dong.
Dokter kan bilang kamu harus banyak istirahat.
Afif baik-baik aja.
Baik-baik aja, Pa.
Afif sudah mau ketemu sama Bella.
Afif mau jemput Bella sama anak Afif.
Abi mau keluar sekarang.
Afif ingin bersama mereka, Pa.
Kalau Afif bersama Bella dan anak Afif.
Afif akan baik-baik saja, Pak.
Afif harus segera menjemput mereka.
Afif tidak mau terlambat.
Afif tidak mau.
Mengulangi kesalahan yang sama, Pak.
Kalau Papa memang tidak mau menolong Afif,
Afif bisa pergi sendiri.
Papa akan temenin kamu jemput Bella dan anak kalian, oke?
Anak saya mau pulang sekarang, dia mau dirawat di rumah.
Tapi Bapak selesaikan dulu urusan administrasinya.
Suster, saya juga minta kursi roda ya buat anak saya.
Baik, Pak, saya sediakan.
Pak, apa yang Papa lakukan? Ngapain? Afif kan belum sehat.
Papa tahu benar bagaimana kondisi Afif.
Masa papa mendukung kemauan Afif?
Bawa perempuan itu dan anaknya masuk ke dalam rumah kita.
Sementara kita nggak tahu itu anak siapa.
Anaknya gak jelas.
Mereka sudah menikah.
Saya yang nikahkan mereka.
Dan saya juga saksinya.
Kalau itu belum cukup buat kamu.
Nanti setelah saya bawa mereka pulang bersama anak mereka.
Dan saya akan nikahkan mereka.
Tepat di hadapan kalian semua.
Bapak keterlaluan sekali ya.
Papa tidak menjaga perasaan.

Ini biar bagaimanapun adalah istri sahnya Afif.
Dari awal kan kalian sudah tahu.
Bella adalah istri sah dari Afif.
Kenapa kalian paksakan Afif untuk menikah dengan Cynthia?
Sylvia, ini gimana? Do something dong.
Kamu jangan tinggal diam aja.
Kamu kan udah janji sama saya.
Akan mempertahankan pernikahan anak-anak kita.
Cegah Afif untuk tidak pergi.
Pah, jangan begini dong, Pah.
Kamu sekarang harus siap-siap kehilangan Bella.
Karena Om Arta dan Afif sekarang sedang menuju ke rumah kamu.
Untuk mengambil Bella dan anaknya.
Kamu gak usah mengada-ada, Cynthia.
Buat apa aku mengada-ngada?
Aku ngasih tahu kamu.
Biar kita sama-sama tidak kehilangan orang yang kita cintai.
Dan asal kamu tahu ya.
Om Arta ingin menikahkan Bella dan Afif kembali.
Biarkan Om Arta dan Afif datang menemui Bella.
Kali ini Bella nggak akan mau ikut mereka.
Bella udah cukup sering kecewain sama Afif.
Dia gak akan mau dikecewain Afif lagi.
Ketika ada seorang laki-laki yang terluka.
Bela-belain meninggalkan rumah sakit.
Menggunakan kursi roda.
Datang untuk menggibah.
Perempuan mana yang gak akan luluh?
Dengarkan aku baik-baik.
Aku sudah yakinkan Bella.
Bahwa yang terbaik untuk Bella dan Syifa adalah menjauh dari Afif.
Kamu mengerti itu?
Aku tahu perasaannya perempuan seperti apa.
Aku yakin Bella akan luluh, Reno.
Cepat kamu bertindak sebelum kamu kehilangan orang yang kamu cintai.
Rai.
kita harus berhenti
Seharusnya kita udah lakukan ini sejak dulu ya, Viv.
Dan tinggal sama-sama dengan kamu.
Karena Papa sudah melakukan hal yang benar.
Terima kasih, Pak.
Karena papa selalu mendukung Afif.
Aku nggak boleh keduluan sama Afif.
Aku gak bisa kehilangan Bella.
Om Arta seperti belum datang. Aku harus cepat-cepat ajak Bella pergi.
Sial. Ternyata mereka udah sampai.
Reno. Om, gimana kabar? Sehat? Sehat. Afif bukan lagi sakit. Harusnya istirahat di rumah sakit. Kamu
Tahu kan, sumber kebahagiaan Afif itu ada di dalam rumah ini. Jadi dia tidak akan berhenti.
Sampai dia membawa pulang Bella dan putrinya untuk hidup bersama-sama dengan dia. Ya.
Jadi sekarang Om mau menemui Bella. Ya.